Gunung Merapi yang berada di perbatasan Provinsi Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Erupsi awan panas guguran pada Sabtu siang dan mengakibatkan hujan abu vulkanis di kawasan rawan bencana 3 di Kabupaten Magelang.
Guna mengantisipasi hal yang tidak diinginkan, warga bersama relawan lereng Gunung Merapi melakukan ronda malam.
Warga bersama relawan tampak melakukan ronda di depan kantor Balai Desa Krinjing.
Kecamatan Dukun, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah pada Sabtu malam.
Relawan bersama warga melakukan ronda dengan tujuan untuk memantau perkembangan aktivitas Gunung Merapi.
Hingga saat ini status Merapi masih berada dalam level 3 atau siaga dan warga diimbau untuk tidak mendekati puncak dengan radius 7 km.
Intinya untuk antisipasi bila mana malam ini ada susulan, namun harapan malam ini tidak ada susulan dan semuanya tetap aman terkendali.
Gunung Merapi yang berada di perbatasan Provinsi Jawa Tengah dan Yogyakarta erupsi awan panas guguran pada Sabtu siang.
Dan mengakibatkan hujan abu vulkanis di kawasan rawan bencana 3 di Kabupaten Magelang.
Guna mengantisipasi hal yang tidak diinginkan, warga bersama relawan Gunung Merapi melakukan ronda malam.
Kabupatennya wilayah DIY Kabupaten Sleman.
Tadi saya juga tanya apakah sudah dibawa juga bantuan masker.
Pada warga ternyata sudah dibawa sekalian.
Dan perkembangannya sampai hari ini memang belum ada peningkatan status lagi.
Hanya saja abu vulkanik ini sudah sampai Kabupaten.